Terima kasih semuanya.
Saya mau menyampaikan bahwa saya bersyukur sekali.
Isolasi di Rumah Sakit Penyakit Infeksi Sulianti Saroso.
Karena baik dokter, suster, pekerja lab, dan cleaning service.
Sangat membantu kami dan mereka 24 jam siap mendampingi kami.
Dan saya ingin sekali pemerintah memberikan penghargaan.
Apresiasi dan insentif untuk mereka yang 24 jam di garda depan.
Dan mereka masih akan kerja terus, saya nggak tahu mungkin 6 bulan atau apa.
Dan mereka juga punya family, punya keluarga.
Saya mohon perhatian untuk mereka karena mereka luar biasa kerjanya.
Ini harus ngomong juga ya.
Kalau dari saya sih pesannya untuk.
Masyarakat Indonesia sekarang agak panik.
Karena virus ini seperti yang Pak Yuri sudah sering sampaikan ke masyarakat.
Itu adalah self-limiting disease.
Jadi sebenarnya kita punya kekuatan dari dalam diri kita untuk menyembuhkan.
Asal kita disiplin minum air putih yang banyak.
Asupan gizi dan sayuran dan vitamin yang benar.
Jaga imun system dan laksanakan personal hygiene yang ketat.
Rajin cuci tangan dan juga dengarkan saran dari pemerintah.
Kalau memang kita diminta untuk social distance dan pembatasan sosial untuk sementara.
Ya, kita sebaiknya lakukan sebaik-baik mungkin.
Dan satu lagi, kalau kasus saya yang dinyatakan positif.
Tapi tidak mempunyai tanda-tanda gejala apa pun.
Itu sebenarnya lebih bahaya.
Karena kita bisa saja melaksanakan aktivitas sehari-hari.
Tanpa tahu kita menularkan ke orang-orang yang imunnya dan kesehatannya lebih lemah daripada kita.
Dan itu akan.
Berefeknya lebih parah.
Lagi warga Depok jangan panik. Terima kasih.
Oke.
terima kasih warga depok
Pertama, saya ingin menghimbau masyarakat dan media.
Untuk mendukung pasien yang ada di rumah sakit.
Mendukung secara moral.
Karena penyebaran informasi yang tidak akurat.
Yang dilakukan oleh berbagai.
Pihak yang tidak bertanggung jawab.
Itu sangat mengganggu psikis kami di dalam gitu.
Dan juga identitas kami yang bot itu juga mengakibatkan masyarakat luar tuh jadi panik.
Karena saya mendapatkan banyak banget direct message di sosial media maupun WhatsApp apa pun.
Mereka nanya terus ke saya.
Mbak, gejalanya gimana?
Saya mau cek tapi saya takut.
Saya takut nanti identitas saya terbongkar.
Jadi itu harus dijaga sekali.
Dan untuk orang-orang di luar.
Jangan menghakimi pasien yang positif COVID-19.
Dengan berbagai stigma negatif.
Karena ya itu pasien akan menjadi korban dua kali.
Karena saya selama diisolasi.
Itu selama seminggu mungkin.
Karena yang dibicarakan.
Beberapa media dan orang-orang yang menyebarkan mengenai saya dan ibu saya.
Dan menyerang profesi kami sebagai penari.
Dan pejuang budaya yang selama hidup kami.
Satu keluarga kami selalu berbuat apa pun yang kami bisa untuk Indonesia dalam hal seni dan budaya gitu.
Dan semuanya harus ingat bahwa virus ini tidak memandang bulu.
Dan bisa menular ke siapa pun.
Itu aja sih, iya.
Saya tambah sedikit sebagai warga Depok.
Saya ingin bersyukur sekali bahwa saya tinggal di perumahan saya.
Di mana Pak RT.
Pak Studio Alam Indah.
Pak RT Teguh Prawiro.
Dan Anies Hidayah.
Dan semua penduduk saya apa ya?
Kondusif dan sangat menerima kami dan mengatasi semuanya.
Dan warga Depok please jangan panik.
Kami semuanya harus tetap bahagia, tetap senang untuk menumbuhkan imun di dalam tubuh.
Ini pesan untuk seluruh Indonesia.
Ketika kita panik pasti imun tubuh kita turun.
Kita ada Gusti Allah.
Dan ini kesempatannya kita mendekatkan diri dan tahu bahwa yang punya hidup ini hanyalah Gusti Mamu.
Di situ kesempatan.
Saya waktu mendengarkan sangat breakdown dari Presiden.
Hanya Anda, saya, dan Gusti Allah bagaimana saya bisa bertobat.